Tim pendaki Women of Indonesia Seven Summits Expedition dari pecinta alam Universitas Parahyangan Bandung.
Berhasil memijakan kaki di sejumlah gunung tertinggi dunia.
Mereka mencoba menjadi pendaki perempuan pertama dari Indonesia.
Yang mengibarkan bendera merah putih di puncak dunia.
Nah, seperti apa pengalaman mendaki puncak gunung dunia dengan segala macam tantangannya?
Dan bagaimana pula persiapan yang dilakukan.
Simak ceritanya dalam Insight kali ini bersama saya Desi Anwar.
Ada esnya. Wah, gila. Semalam badai dong berarti. Wow, luar biasa indahnya ya. Aconcagua menjadi puncak gunung keempat yang dicapai oleh tim Women Indonesia Seven Summit.

Jadi hari itu kita lagi mau coba naik di seperlima perjalanan, teman kita ini Carolina, dia melambat.
Apa, pace berjalannya jauh lebih lambat dari kami. Jadi kami kira pada saat itu dia kurang fit dan.
Kalau misalnya diteruskan lagi ke atas, mungkin akan apa ya, akan lebih beresiko. Lebih
Dan lebih berbahaya seperti itu. Jadi akhirnya Carolina turun dulu untuk istirahat. Turun dulu. Turun sendiri atau diantar? Turun, Waktu.
Itu kami dia turun sendiri ke camp terakhir, jadi untuk istirahat. Dan ternyata pas
Kita sampai di camp dia juga lagi beristirahat di sana gitu. Oke, tapi Didi sendiri dan Hilda dari bawah.
Sampai ke atas itu secara fisik tidak masalah atau sempat selain altitude sickness sempat mungkin wah.
Apakah ada poin-poin yang aduh.
Ini udah terlalu berat atau susah. Kalau poin-poin terlalu berat sih pasti ada ya. Soalnya.
Perjalanan kita menuju summit itu cukup panjang, 12 jam lebih lah, 12 jam lebih dan itu.
Non-stop 12 jam. Pasti ada istirahatnya, berhenti sedikit, makan, minum, jalan lagi gitu. 12 jam itu mungkin lebih.
Ke ini kapan sampainya ya. Nah, pas waktu sampai di puncak, apalagi mengibarkan bendera, perasaannya apa, Hilda? Menyenangkan. Menyenangkan. Maksudnya Nggak langsung, yeah. Capek sih yang.

Dia bentuknya tebing juga, dia dinding tebing seperti itu, sehingga harus pakai pengaman kan. Sekali ya, Jadi untuk menjaga supaya kita nggak akan jatuh. Menakutkan bagi Hilda, gimana? Iya. Secara fisik jadi lebih capek ya naik Cartenz. Dan karena waktu itu pertama kali juga kita di ketinggian kan, jadi Iya, Cartenz. Ini gunung yang pertama ya? Pertama Semuanya.
Serba pertama dan kita semua sempat.
Kena AMS juga kan, acute mountain sickness.
Itu juga gitu. Waktu Pas di level berapa kenanya altitude? Di 4000. 4000 ya. Apa yang terjadi waktu itu? Itu.
Rasanya tuh kita jalan dari Zebra Wall sampai ke base camp itu.
Base camp di 4200 kan. Itu kita bawa dua carrier jadinya, satu.
Cater, satu daypack gitu kan. Terus semakin
Ke atas itu pusing, mual, pengen muntah. Udah.
Rasanya capek banget, udah kayak aduh, aduh, aduh, aduh, udah nggak mau jalan lagi, kayak udah kayak gitu gitu. Akhirnya untuk.
Saat itu biar kita cepat sampai di base camp satu tas.
Ditaruh dulu, di drop dulu di Danau Tiga kalau nggak salah gitu.
Terus baru kita naik ke base camp, lalu turun lagi buat ngambil barang itu, baru balik lagi. Kembali ke Carstensz.
Sini ini tebing ya, terjal gitu.
Ya lumayan, itu 60 derajat.
Sempat merasa takut melihat ke bawah?
Bawahnya. Nggak kelihatan.
Jadi ada satu part udah nyampe namanya Summit Ridge biasanya sebutannya.
Di situ ada kepisah.
Jadi ini tebing ini dengan tebing ini kepisah, ada jurang di bawahnya.
Dan itu harus ngelewatinnya harus pakai tali dengan teknik namanya Tirolean.
Teroleon itu tadi kalau misalnya lihat ada di videonya.
Kayak di Swiss gitu ya.
Ada tali, kemudian kita harus pegangan sama tali, kakinya juga harus ngegantung ke tali.
Kemudian ngegeser badan sendiri ke sana gitu.
Dan itu lumayan menakutkan untuk Matilda khususnya.
Ya pastilah.
Dengerinnya aja udah serem.
Sampai teriak-teriak, ah ini gimana ini?
Dan itu dalam ke bawahnya sampai ke dasar tebingnya ini kira-kira 600 meteran.
Lumayan mengerikan di situ.
Tapi diikat kan?
Kalau jatuh bisa menggantung.
Nah, waktu itu berapa orang yang ke sana ekspedisinya?
Dulu waktu itu lagi.
Dengan ada misi penggantian tali gitu.
Jadi di jalur Carstensz Pyramid ini kan dia kita pakai tadi tekniknya yang single rope teknik itu kan.
Pakai ascender dan descender.
Dan tali yang udah terpasang di sana tuh udah nggak cukup layak lagi untuk dipakai.
Berbahaya gitu kalau misalnya masih terus digunakan dan belum diganti.
Jadi kita ganti untuk Kita ganti.
Jadi ada yang datang khusus untuk mengganti gitu.
Ini ada guide, berapa orang guide-nya?
Kalau ini guide kita ada satu orang.
Sisanya tim pengganti Thalia.
Satu yang mengenai tali.
Tim pengganti tarinya sendiri.
Sampai akhirnya ke puncak Carstensz, apalagi yang gunung yang pertama ya.
Dari tim The Women Pendaki ini berapa lama?
Berapa hari total?
Kita waktu itu sampai puncak.
Sebenarnya untuk pendakian ke puncak itu dari base camp ke puncak.
Dalam waktu sehari. Jadi.
Base camp, puncak base camp itu dalam waktu sehari.
Tapi waktu itu kita hari ketiga sampai di base camp.
Jadi kita nyampe di base camp, kemudian hari ketiganya baru kita jalan ke puncak.
Karena kita mempersiapkan hal yang lain dulu.
Apa itu yang disiapkan?
Kita setting tempat base camp.
Kemudian kita ada kerjasama dengan perusahaan tambang sekitar.
Untuk minta tolong.
Iya, untuk minta tolong dan ada perayaan 17 Agustus waktu itu di puncak.
Jadi kita atur dan kita baru naik di hari ketiga.
10 orang ya.
Sepuluh-sepuluhnya sampai di atas.
Berapa ceweknya, perempuan?
Cewek waktu itu. Berempat.
Wow, luar biasa.
Dan perasaannya ketika sampai, apalagi yang pertama, betul-betul bangga ya pasti.
Bangga banget, apalagi ini di Indonesia ya.
Akhirnya bisa mencapai titik tertinggi Indonesia.
Dan bikin Indonesia bangga lagi kayak.
Banyak orang Indonesia pun yang pengen ke sana.
Gitu. Jadi ini iya, kesempatan. Iya, saya aja pengen, tapi nggak berani.
Harus fit sekali ya soalnya dari segi fisik.
Sempat selfie selfie pas sampai di atas?
Aduh, berapa kita bikin diary cam sendiri. Gitu.
Itu semua di ini.
Kalian buat semacam jurnal dari perjalanan kalian.
Ini lumayan tinggi juga ya kalau Kilimanjaro itu sekitar hampir 6.000.
Bulan apa waktu itu?
Itu bulan Mei.
Jadi hampir musim panas ya.
Iya, tapi kalau di Kilimanjaro itu hampir satu tahun penuh bisa seasonnya dia.
Jadi dia nggak punya season tertentu.
Kalau gunung-gunung lain kan ada waktu summernya aja baru kita bisa naik. Kalau ini sepanjang tahun bisa.
Kalau Kartens nggak bisa.
Artinya juga bisa sepanjang tahun juga. Kapan saja
Sama kan kita, hampir-hampir sama iklimnya.
Dan itu perjalanannya sangat menyenangkan karena sebelum sampai Kilimanjaro itu waktu itu kita ke Elbrus dulu.
Dan Elbrus itu gunung salju pertama kita.
Dan pas ketemu Kilimanjaro, ketemu medan yang sama persis kayak.
Hutan di rumah.
Ya, kayak hutan tropis ya.
Tapi kita break sebentar. Ini Elbrus dan Kilimanjaro ini apa saja pengalamannya di sana.
Tantangannya kita akan lanjutkan setelah informasi berikut ini.
Dan juga seperti apa karakter dan strategi dalam mendaki puncak gunung-gunung tertinggi di dunia.
Kita masih akan lanjutkan perbincangan setelah yang berikut ini bersama Insight.
Masih dalam Insight dan juga masih bersama Hilda dan Didi yang punya cita-cita untuk mendaki 7 puncak dunia.
Dan katanya gunung-gunung memiliki karakter masing-masing yang harus dipahami para pendaki.
Kita lanjutkan ya perbincangan kita. Kalau kita lihat di belakang ini Kilimanjaro ya.
Tapi saljunya katanya sudah semakin menipis ya di sana.
Atau karena ini musim panas?
Mungkin gambarnya. Emang kalau misalnya di Kilimanjaro tuh salju abadi berada di puncaknya kan.
Kita global warming sudah mulai mengikis ya jumlah saljunya.
Awalnya tuh kalau di tahun-tahun yang 90-an dan ke belakang tuh masih ada sampai di bawah-bawah sini.
Iya, kalau kita lihat kan di foto-foto kan Kilimanjaro bagus seperti Gunung Fuji gitu.
Oke, sebelum kita ke Elbrus, karena Elbrus ini pasti menarik. Di
Tapi ini sangat menyenangkan untuk didaki.
Selain dibanding misalnya tadi kan sudah Aconcagua, ada Carstensz.
Ini yang keempat, ketiga kan?
Ketiga. Ketiga.
Kilimanjaro itu tingkat kesulitannya cenderung lebih rendah dibandingkan gunung-gunung yang lainnya.
Karena ini kita pure jalan, trekking aja.
Dan sudah disediakan fasilitas porter juga.
Kalian bilang menyenangkan seolah-olah ada spa di sana, pijit, bisa istirahat.
Berapa lama dari base, dari dasar gunung sampai ke puncak?
Dan apa, fasilitas porter tuh memang sangat.
Kewajiban.
Dan kewajiban juga dari Tanzania National Parknya ini untuk kita menggunakan porter juga.
Dan agensi lokal di sana.
Gitu. Karena kenapa di tempat-tempat lain harus ini terserah kalau mau pakai porter atau tidak?
Tempat lain terserah.
Masih dikasih pilihan kalau mau pakai porter silahkan, kalau enggak juga nggak apa-apa.
Kalau ini harus.
Mungkin untuk membantu ekonomi lokal juga.
Karena mereka banyak yang hidup dari para pendaki ya.
Waktu ke sana berapa orang dan banyak nggak orang-orang lain yang melakukan hal yang sama?
Kan banyak, lumayan ya, cukup banyak orang yang hobinya mendaki gunung.
Waktu ke sana trafficnya seperti apa?
Jadi Kilimanjaro ini juga punya banyak jalur.
Dan yang waktu itu kita pakai jalurnya namanya jalur Machame.
Di situ lumayan banyak, kita waktu itu ada berapa grup ya? Empat, lima, lima grup, lima.
Grup yang dari jalur kita.
Kemudian dari 5 grup ini nggak cuma pendakinya doang, tapi tim supportnya juga ada.
Dan tim supportnya ini bisa dalam satu grup itu minimal 10 orang. Tim.
Ini sih lebih ke holiday ya.
Jadi tim supportnya itu terdiri dari porter dan ada tukang masaknya juga gitu.
Makanya pantesan menyenangkan ya.
Ini kalau menginap itu gimana?
Ada yang harus ini masang tenda sendiri atau jangan-jangan dibantu juga nih?
Kalau khusus untuk Kilimanjaro ini kita dibantu tadi sama tim supportnya, dipasangin tendanya gitu.
Tapi kalau yang Aconcagua dan Carstensz tadi.
Pasang sendiri ya.
Nggak susah kan?
Tapi kalau ada angin dan lain sebagainya itu bisa.
Itu bisa, tapi kita udah mempelajari SOP-nya juga gimana caranya kalau.
Kalau di Cartenz nggak pakai nginep-nginep kan?
Base campnya kita tuh 10 hari ya.
Kita 10 hari. Ya, menghabiskan 10 hari di Carstensz.
Itu dengan ganti tali kan, terus kita ke puncak dan.
Ini gara-gara ganti talinya itu jadi lama.
Oke, pas sampai di atas, ini suhunya berapa ya?
Walaupun musim bulan Mei itu sudah hampir masuk musim panas, tapi.
Sampai minus juga?
Nggak sampai minus 20-an gitu nggak sih?
Karena dia cenderung lebih panas dan di tropis kan.
Nah, ini hadiah kelihatannya setelah ke sebelumnya Elbrus.
Elbrus itu di mana ya persisnya di Rusia?
Di Rusia itu dia di kota namanya Terskol.
Jadi dekat perbatasan dengan Georgia.
Jadi kalau misalnya di peta tuh dekat.
Jadi ini Elbrus, kemudian di puncak sebelahnya itu udah masuk wilayah Georgia gitu.
Dan di situ pada saat kita mendaki juga ada polisi di perbatasan yang lumayan mengerikan bawa senjata dan segala macamnya.
Tapi kalau kita lihat tadi di gambarnya, aduh, bagus sekali.
Cuman saljunya ya, itu bulan apa ya waktu ke sana?
Kita bulan.
Pada bulan Mei itu masih ini.
Iya, lagi transisi. Tebal ya saljunya.
Lagi transisi dari apa waktu itu?
Pokoknya dari
Mau dingin mau ke summer. Mau ke
Kalau di Rusia transisi dari spring ya.
Mau ke summer, tapi kelihatannya masih lumayan dingin.
Berapa temperatur suhunya?
Kalau itu sampai minus 30 ya.
Oke, persiapan yang khusus untuk minus 30 ini dan Elbrus apa?
Ini kan pasti beda ya dengan Cartenz.
Yang pasti lapisan bajunya lebih banyak.
Dan ya kurang lebih sama.
Dan yang membedakan ini karena dia gunung es pertama kita.
Jadi alat-alatnya juga ada.
Ada tambahan yang baru seperti Ice X.
Kemudian oh, ini perlu ya untuk apa? Untuk
Itu untuk apa ya? Buat jalan bisa dan untuk pengaman.
Jadi kalau misalnya kita jatuh, kita bisa self rescue namanya.
Bisa memberhentikan jatuhnya kita dengan cara menancapkan si kampak ini ke salju.
Kemudian ada yang namanya krampon juga kalau misalnya tahu.
Di sepatu ada yang tajam-tajam ya itu.
Supaya nggak ini ya.
Nggak jatuh.
Hilda, ada yang pengalaman yang menarik mengenai Elbrus ini?
Elbrus jelas pertama. Sempat
Shock karena dingin dan tapi indah ya kelihatannya, pasti putih ya.
Nah, Elbrus tuh yang paling menyenangkan atau yang paling berkesan tuh saat kita bikin boneka salju.
Sempat juga bikin.
Pertama kali kita ke Gunung Es kan dan benar-benar ngerasain semuanya.
Es semua. Jadi ya udah, waktu itu kita lagi ada waktu luang, terus kita bikin boneka salju. Ya udah, semoga dia masih ada sampai nanti kita summit.
Di frozen itu.
Jangan-jangan masih ada di situ.
Sempat guling-guling juga.
Enggak sih, itu kayak aduh ya, nggak usah deh, dingin.
Kalian berapa orang yang ke Elbrus?
Waktu itu kita juga open trip.
Sama guide kita dari Indonesia juga satu.
Dan waktu itu tujuh orang Indonesia lainnya juga bareng kita naik.
Semuanya berhasil naik?
Atau ada yang
Ada satu yang invalid di tengah jalan, jadi harus dikembalikan gitu.
Nah, Elbrus ini nggak sampai 6.000 ya, tapi pasti ada ininya juga karena dingin, dan sempat altitude sickness juga waktu itu.
Sempat sedikit ya.
Lebih baik daripada Kartens.
Maksudnya lebih enak lah ya kita jalannya waktu itu dia.
Mungkin karena udah agak terbiasa juga ya.
Jarak antara Cartenz ke Elbrus berapa lama ya kalian?
Agustus 2014 itu sampai 2015 Mei.
Bulan lebih ya.
Bulan. Oh,
Jadi lumayan ya persiapannya.
Tapi dari Elbrus kenapa langsung ke Kilimanjaro gitu?
Apa yang
Menghemat biaya.
Dan sekaligus karena seasonnya juga pas juga kan.
Jadi Elbrus pun di Mei dan Kilimanjaro bisa di mana pun.
Jadi ya udah kita langsung.
Pas hari keberapa sampai di puncak dan bagaimana pemandangannya waktu itu dari atas dan.
Elbrus itu waktu itu hari ke.
Jadi rata-rata seminggu ya?
Memang ditargetkan sekian hari atau bisa lebih cepat atau tergantung?
Kalau Elbrus itu kemarin bisa lebih cepat sebenarnya, bisa 5 hari, tapi di tengah-tengah pendakian kita itu.
Ramalan cuaca pada saat yang tadinya kita rencanakan bisa 5 hari ini ternyata lagi memburuk, lagi akan ada snow shower.
Jadi kita tunda dulu sehari untuk ke puncaknya gitu.
Sebenarnya bisa lebih cepat, kita pakai hari cadangan kita karena ada cuaca buruk di tengah-tengahnya.
Gimana waktu mengibarkan bendera di atas?
Kalau itu, kalau Elbrus, Kita sangat emosional dan menangis terisak-isak. Banget gitu ya.
Atau basahnya karena salju?
Karena pasti satu syukur, bangga, dan lega akhirnya kita.
Ini pertama bawa bendera Indonesia di gunung luar negeri kan.
Dan di Rusia pula ya.
Ya, di Rusia.
Oke, kita istirahat sebentar lagi dan si Olaf masih di sana ya mungkin ya.
Kita lanjutkan bincang-bincang dengan dua pendaki perempuan Indonesia untuk mengetahui.
Persiapan dalam mendaki Seven Summits apa-apa saja yang diperlukan khusus bagi Anda yang
Ingin mengikuti jejak mereka.
Tetaplah bersama Insight.
Masih bersama Insight dan masih menggali cerita dari dua pendaki perempuan dari Mahitala.
Unpar, Francisca Dimitri Ingkiriwang dan Matilda Dwi Lestari.
Hilda atau Didi bercita-cita untuk mendaki 7 puncak gunung ya, atau Seven Summits.
Kalau seven itu tujuh itu ada Kartens ini di Papua ya, di Jayawijaya dan sudah pernah.
Ada Vincent ya di Antartika, ini belum ya, ini masih perlu dicontreng berikutnya.
Elbrus sudah sempat ya di Rusia, kemudian Kilimanjaro di Tanzania. Ini Elbrus dan Kilimanjaro.
Dua-duanya di bawah 6.000 ya saya lihat ya, dan Jayawijaya di bawah 5.000. Dan kemudian
Ada Aconcagua yang terakhir ya, ini sudah hampir 7.000 ya.
Denali itu di Alaska, dan yang terakhir tentu saja.
Everest. 8.848.
Ini paling tinggi di dunia dan biasanya kalau para pendaki itu inilah yang paling tertinggi.
Tapi mungkin bagi teman-teman juga yang ingin ya mengikuti jejak Hilda dan Didi.
Apa kira ini kita bicara sekarang apa yang perlu dipersiapkan?
Tapi nomor satu, ini kan tempatnya kan jauh ya, bahkan di Papua juga sebenarnya kan jauh.
Oke, kita mulai dari kalau misalnya ke Kilimanjaro di Tanzania, itu perlu berapa?
Ya pasti.
Kalau untuk kemarin Kilimanjaro dan Elbrus lah ya.
Jadi satu.
Satu paket ya?
Itu bisa habis berapa per orang?
Supaya kita udah mulai saving dari sekarang.
Seribuan dolar yang jelas.
Ya? $1.000 lebih.
Pastilah lebih ya.
Untuk pendakian aja itu seorang 2.500 dolar.
Ini hanya ini seluruh tripnya itu atau hanya Itu hanya pendakian.
itu hanya pendakian aja
Saja.
Belum tiket pesawat, belum bayar guide, belum tips.
Kalau di Kilimanjaro tips porter gitu.
Peralatan itu disewa atau punya milik sendiri?
lebih baik sih sebenarnya kita punya sendiri
Cuma waktu itu ada beberapa alat yang belum bisa kita penuhi.
Jadinya kita juga ada yang nyewa di sana gitu.
Tapi selebihnya semua kita beli sendiri.
Nah, kalian dari Mahitala apa dapat sponsor atau fundraising?
Sampai sejauh ini kita dapat sponsor.
Dan untuk ke depannya juga kita akan masih terus nyari sponsor.
Karena yang sisa tiga gunung terakhir ini gunung-gunung termahalnya lah.
Apalagi Everest ya, dan belum ke ini Antartika.
Antartika.
Nggak tiap hari ya.
Sulit tapi mendapatkan sponsor, meyakinkan.
Sekarang sih lumayan lah ya kita ngerasa.
Maksudnya dari dampak tahun-tahun kemarin juga pas kita cari sponsor juga cukup sulit.
Karena ada beberapa yang.
Belum begitu tertarik dengan pendakian gunung juga.
Dan kondisi Indonesia juga lagi agak-agak sulit perekonomiannya.
Ngapain sih kalian daki-daki gunung, kita kan lagi susah.
Dan ini saya ada sedikit berapa angka ya sebagai gambaran ya.
Katanya kalau untuk Gunung Everest ini biayanya tuh bisa mencapai 65 ribu dolar.
Itu dengan rupiah sekarang itu bisa lebih dari 700 juta ya.
Ini hanya untuk mendaki Everest.
Kayaknya sponsornya harus sudah internasional.
Mudah-mudahan bisa dapetin.
Misalnya beli apartemen sendiri.
Kalau untuk Elbrus katanya sekitar ya 5.000 dolar.
Aconcagua 5.000 dolar.
Denali ini agak lebih mahal ya.
Tapi yang jelas tiket pesawat ke sananya aja sudah.
Apalagi kalau ke Argentina itu bisa 12.200 dolar sendiri kan ya.
Nah, kalau dari segi persiapan fisik, kalian kan mulainya kan dari Kartens.
Tapi sebelum ke Kartens itu kan pasti ada perjalanan panjang mendaki gunung-gunung lain.
Apa, berapa dan berapa lama?
Kita kan mulai sebelum Kartens tuh mulai ada pembentukan tim itu di bulan April, Maret April kan.
Lalu kita mulai latihan juga.
Jadi ada latihan fisik dan latihan lapangan.
Nah, latihan fisik ini kita lakukan setiap hari.
Itu kita lari, terus sempat ada juga yoga.
Lari berapa kilometer per hari itu?
Tiap hari dan naik-naik terus gitu.
Paling lama 1,5 jam ya.
Kita dihitung jam.
Larinya di mana? Di
Di sekitar kampus.
Iya, di sekitar kampus bukit-bukit. Bukit-bukit.
Tanjakan, tanjakan, turun.
Terus ada latihan beban juga.
Jadi kita bawa beban di dalam carrier.
Kita taruh biasanya batu atau semacamnya buat ngasih beban.
Dan kita naik turun tangga darurat di kampus beberapa kali gitu.
Ini penting ya buat paru-parunya supaya terbiasa ya dan jantungnya sehat. Berat.
Tapi Didi sendiri misalnya sudah berapa lama mendaki gunung?
Saya mendaki gunung itu baru tahun kedua.
Kuliah itu tahun 2000.
2013 dan 2014 sudah langsung ke Kartens.
Jadi baru ya?
Jadi baru.
Tapi apa yang membuat tiba-tiba tertarik?
Apalagi ingin mendaki Seven Summits.
Kalau untuk kenapa tertarik di dunia outdoor itu karena keluarga saya kebanyakan penggiat outdoor gitu.
Jadi ya pengen tahu juga gimana sih serunya dan ternyata emang menyenangkan perjalanan outdoor itu.
Kemudian kalau untuk Seven Summit ini sendiri semacam ada cita-cita yang tidak terbayar sebelumnya.
Tadinya saya punya cita-cita mau jadi presiden Indonesia gitu.
Dan kemudian semakin mendekat ke kuliah, pesimis jalannya, ya udahlah itu terlalu tinggi.
Tapi dibuka kesempatan untuk.
Sekarang masih muda loh masih.
Masih sangat memungkinkan.
Apalagi sudah mencapai.
Mencapai ini titik tertinggi di dunia.
Saya rasa jadi presiden jangan-jangan nggak sesusah itu.
Kemudian dibuka kesempatan untuk membawa nama Indonesia.
Ngasih prestasi buat Indonesia.
Dari cita-cita yang terbelok.
Tapi sebelumnya sudah misalnya cukup olahraga, hobi mendaki, trekking itu sudah ada dong?
Kalau mendaki trekking itu belum diperbolehkan sama.
Orang tua sampai akhirnya kuliah gitu.
Masih SMA belum boleh, tapi saya sangat hobi olahraga gitu.
Jadi mungkin terbantu dengan background.
Pastilah karena harus fit ya. Harus fit.
Apalagi di atas bisa kena altitude sickness dan lain sebagainya.
Mendakinya bisa 10 hari ya.
Hilda sendiri latar belakangnya memang dari dulu hobi mendaki gunung atau?
Saya juga baru mulai apa namanya mendaki gunung juga waktu masuk Mahitala.
Kalau dia di tahun kedua, saya di tahun pertama kuliah mencoba mendaftar Mahitala dan.
Lalu masuk baru mulai ngedaki gunung gitu.
Dari dulu SMA sih sebenarnya udah pengen, aduh pengen jalan-jalan nih, pengen naik gunung.
Tapi belum ada sarananya.
Jadilah kuliah akhirnya masuk gitu.
Terus kalau gunung-gunung di dalam negeri apa apa saja yang sudah pernah didaki?
Gunung Salak, Gunung Rinjani.
Mana-mana saja gunung yang sudah didaki?
Argopuro, Sindoro Sumbing, terus Gunung Gede, lalu beberapa gunung di Jawa Barat, Ciremai, Bukan, Cikuray. Ciremai belum, Cikuray.
Nah, dibanding setelah empat summit ini, empat puncak ya berhasil didaki.
Apa dia bisa dibandingkan dari segi kesulitan?
Memang yang empat puncak ini jauh lebih sulit.
Atau sebenarnya gunung-gunung kita juga lumayan?
Sebenarnya kalau untuk urusan safety, jelas dua-duanya harus tetap safety ya kalau misalnya mau jalan.
Kita harus bikin perjalanan kita aman dan nyaman.
Itu cuma memang bedanya kalau misalnya gunung-gunung di luar, perubahan lebih ke perubahan cuacanya sih yang ekstrim berubahnya.
Siang dia bisa cerah, tahu-tahu malamnya bisa langsung badai dan kita nggak tahu juga kapan berhenti.
Belum lagi kalau nyasar ya.
Iya.
Kalau misalnya di perbandingannya dengan gunung sini, kita bisa tahu nih kan musim hujan, kita cuma musim hujan, musim panas kan.
Dan kalau misalnya hujan pun ya udah kita tahu gitu loh kapan hujan.
ada mendungnya dulu
Ada mendungnya dulu, ada kabutnya dulu dan segala macam gitu.
Lebih bisa terprediksi lah.
Oke, kita istirahat sebentar, Hilda dan juga Didi, tapi kita lanjutkan dan saya ingin mengetahui ya, kenapa sih orang itu ingin ya mendaki gunung?
Kayaknya itu susah dan lumayan ya.
Seolah olah mengejar target gitu.
Nah, apalagi yang menjadi target atau misi para pendaki perempuan Indonesia ini kita akan bahas setelah yang berikut ini dalam Insight.
Ya, masih dalam Insight dan masih ditemani oleh Hilda dan Didi, dua pendaki gunung kita dengan yang memiliki target mendaki Seven Summits.
Sekarang sudah four summits atau empat puncak gunung yang didaki ya. Tapi Hilda dan Didi, kita tadi sudah bicara mengenai persiapan-persiapan apa saja yang diperlukan.
Ini khusus bagi Anda yang ingin juga naik gunung ya, khususnya ke Seven Summits itu tujuh puncak gunung yang ini terkenal di dunia.
Para klub pendaki di seluruh dunia, mereka biasanya selalu mengatakan ada 7 puncak yang perlu didaki.
Nah, persiapan biaya lumayan cukup mahal, tapi universitas membantu.
Iya, sangat membantu.
Universitas jadi sponsor terbesar sampai saat ini.
Oke. Dan kalian tidak ini boleh misalnya libur pas mendaki?
Pasti kita mengatur waktunya disesuaikan dengan waktu kuliah, ada mungkin ada.
Paling banyak kemarin kita 2 minggu.
2 minggu ya.
Minta dispensasi dari kampus gitu.
Tapi ini pelajaran nggak terbengkalai ya?
Performance-nya masih bagus.
Tadi persiapan fisik juga penting ya, jadi harus ada latihan ya, lari, beban dan lain sebagainya, dan makan juga harus ini ya dikontrol ya.
Persiapan fisik ini kira-kira idealnya berapa lama sebelum kita mendaki gunung dilakukan?
Kayak orang misalnya kalau maraton minimal kan 6 bulan harus disiapkan sebelum dia siap untuk lari maraton.
Kalau enggak katanya performance-nya sulit ya untuk bisa dicapai.
Kalau untuk mendaki gunung itu tiap gunungnya biasanya berbeda-beda, cuman misal yang paling lama yang kita butuhkan itu 10 bulan sampai 1 tahun.
Bulan sampai satu tahun.
Committed ya, pasti harus gitu. Dan ya kalau bolong kayaknya kalau ada jadwal yang bolong ya gimana ya, rasa bersalah.
Satu lagi persiapan peralatan, saya lihat apalagi kalau di gunung yang dingin ya cuacanya, apalagi banyak saljunya dan juga banyak tebing-tebingnya, peralatan harus maksimal ya.
Ini dapat peralatan di mana? Kita bisa beli di Indonesia atau?
Tempat. Karena Indonesia juga gunungnya tropis dan nggak membutuhkan alat.
Krampon tadi ya.
Jadi di Indonesia tuh nggak ada yang jual gitu, nggak banyak.
Jadi belinya di mana online?
Kita biasanya sih mengirimkan salah satu seorang dari teman kita yang ke sana untuk beli alat di Nepal misalnya gitu.
Atau kita menitipkan ada orang yang lagi di sana kayak gitu.
Dan pakaian juga harus lengkap ya.
Supaya tidak hypothermia.
Kalau pakaian bisa kita beli di sini atau juga harus nitip juga?
Tetap ada beberapa yang harus di sana, kayak namanya down jacket, itu kalau misalnya.
Itu bulu angsa ya?
Bulu angsa, benar.
Jadi biasanya bisa dapetnya di Nepal atau di Amerika.
Jadi kita Ya, ini
Jadi ini sebenarnya kalau orang yang ingin mendaki itu harus memikirkan masalah biayanya.
Tapi persiapan mental juga sangat ini ya pasti.
Penting ya.
Karena mungkin memerlukan ada persiapan khusus.
Selain mungkin agak sedikit gila ya untuk ingin naik gunung gitu.
Bagi saya itu sesuatu yang kadang-kadang juga nggak masuk akal gitu ya.
Memang umumnya sangat tidak masuk akal apa yang kita lakukan ini.
Jadi kalau untuk mental itu persiapan kita tadi latihan fisik dan latihan lapangan itu juga akan mempengaruhi mental kita.
Satu, pasti bosan kan latihan terus tiap hari latihan fisik itu bakal membangun mental kita supaya apa kesannya teguh.
Semacam itulah Teguh.
Karena kita nggak bisa give up ya.
Kalau nginap kan sayang udah jauh-jauh, udah mahal.
Sampai di sana ya udah gitu, turun lagi gitu.
Nah, dan kemudian latihan lapangan ini untuk melatih apa ya, dinamika tim kita.
Gimana kalau misalnya kita di lapangan kita akan menemukan masalah, gimana kita akan menyelesaikannya, seperti itu.
Kemudian kita ada tambahan lagi.
Satu, kita mendapat semacam bimbingan mental management.
Seperti apa itu bimbingannya?
Itu kita dapat dari dosen kita juga, ada dari Unpar.
Beliau seorang hipnoterapi, jadi waktu itu kita dibantu diberikan hipnoterapi untuk apa ya, lebih tenang dan lebih rileks saat menghadapi tantangan yang ada di lapangan gitu.
Iya, katanya karakter seseorang itu bisa teruji pas mendaki gunung.
Menemui tantangan itu sempat kelihatan masing-masing karakter itu keluar aslinya.
Apalagi kalau ada masalah gitu.
Dan teamworknya jadi berantakan gimana?
Kita setiap kali latihan lapangan pasti ada beberapa masalah juga kan yang timbul.
Kayak tahu-tahu waktu di Argopuro kemarin sempat ada kebakaran hutan, terus kita ngelihat satu batang pohon ini ada kebakar juga.
Dan kita takut dong untuk ngelanjutin ke atas nih gimana.
Nah, di situ ada yang ngasih ide.
Dan kita juga tinggal bareng, kebetulan kita satu kontrakan.
Nggak berantem atau ada?
Berantem juga pasti gitu.
Ada nggak enak-enak.
Cuma kita lebih baik kalau mau berantem, berantem di Bandung aja ya.
Berantem sebelum persiapan. Berantem di persiapan.
Jangan di lapangan.
Di lapangan udah problem solving aja udah kalau ketemu masalah.
Dan selama ini tidak terlalu ada masalah yang tidak bisa ditangani atau sempat.
Ini.
Yang Didi tampaknya sempat nih.
Ya sempet kan yang kemarin di Aconcagua kita harusnya tim kami bertiga.
Tapi salah satu tim kami, salah satu teman kami si Carolina ini belum bisa berhasil sampai ke puncak.
Dan itu cukup mengganggu ya. Cukup menggoyahkan batin.
Nggak rela juga, tapi ini demi kebaikan bersama dan Carolina juga sudah berbesar hati ya kemarin.
Berbesar hati untuk ya saya istirahat dulu, jangan memaksakan ego dan emosi.
Baik, jadi tiga puncak lagi yang harus didaki. Kira-kira tahun berapa? Tahun depan atau?
Semoga semua lancar, kalau semua lancar, Desember nanti kita mau ke Vinson Massif.
Kemudian next tahun depan Everest di bulan Maret.
Akhirnya di Denali. Ya, sukses ya.
Ikut bangga.
Jangan lupa nanti kalau sudah balik sharing lagi ya.
Baik Didi dan juga Hilda, terima kasih banyak. Kalian itu luar biasa, super ya, perempuan-perempuan perkasa yang kita ikut bangga.
Dan semoga cita-cita untuk mendaki Seven Summits bisa dicapai dan dengan selamat.
Jangan lupa bawa benderanya.
Memang menjejakkan kaki di tujuh puncak dunia atau Seven Summits.
Menjadi impian setiap pendaki gunung.
Tidak hanya sebuah kebanggaan atas pencapaian tentu saja.
Tapi pengorbanan dan perjalanan berliku juga memberikan makna terdalam tampaknya di setiap pendakian.
Dan tentunya kita semakin mendekatkan diri pada alam ya.
Apresiasi terhadap betapa indahnya alam dan dunia kita.
Saksikan kembali Insight besok bersama saya, Desi Anwar.